Satu syarat. Syarat apa lagi, harimau kecil? Kau harus membebaskan.
Tapi tenang bukan berarti aman. Jangan-jangan mereka
Udah, gimana kalau kita cari dulu ke dalam? Siapa tahu ada.
Saputra, ya kan? Buka! Gimana dong? Buka! Buka! Gimana nih kita kejebak? Kejebak nih. Buka! Semuanya mundur. Selamat malam gadis-gadis manis. Akhirnya kalian masuk perangkap kami juga. Siapa kalian? Mau apa kalian? Kalian tidak perlu tahu siapa kami. Di mana Sakti dan Putra Alam? Kalian pasti menculiknya kan? Dua teman pria kalian dalam
Mr. Hansen. Tangkap mereka.
Ini ruangan apa lagi? Kenapa pengap banget? Tangan kalian gak apa-apa?
Gimana coba? Kita gak mungkin diem aja kan?
Pelankan suara kalian dan menyingkir dari pintu.
Untung ayah segera datang.
Saya pikir ayah gak bakal datang ke sini.
Kayak udah punya firasat kalau tempat ini nggak aman.
Jadi tadi Kay SMS ayah.
Kalian baik-baik saja.
Di mana teman kalian yang diculik itu?
Kita belum ketemu mereka, Om.
Ya sudah, kalau begitu kita sisir seluruh ruangan yang di tempat ini.
Mudah-mudahan teman kamu bisa ketemu.
Kalau ada monyet pinter juga jadi tipe lo kan?
Ayo kita cari teman kalian.
Gerakan silat kau cukup hebat juga.
Makasih, Om Gumara.
Saya belajar dari gerakan Om tadi pas ngelawan mereka.
Alina jago silat hanya dengan melihat gerakan saya.

Buah jatuh memang tidak jauh dari pohonnya.
Kemampuan Karina mengalir di dalam darah.
Alina. Lepaskan saya!

Saya seperti mendengar suara orang.
Apa? Sepertinya itu.
Bang.
Ayo kita temui dia.
Ah!
Percuma kau minta tolong. Hah?
Nasibmu itu tergantung sakti temanmu itu.

Kalian menyingkirlah dan cari tempat aman.
Siap.

Sumpah, Kay, tendangan ayah lo keren banget. Gila.
Dia mau adopsi anak lagi nggak ya?
Terima kasih, Pak Cik.
Sakit.

Sakti ada di panggung pertunjukan Mr. Hudson Alina.
Dia akan dipertontonkan di muka umum waktu dia berubah menjadi harimau.

Sakti akan berubah menjadi harimau.
Siapa sebenarnya dia?
Kalau dia memang bisa berubah menjadi harimau.
Keturunan manusia harimau mana dia?
keturunan manusia harimau mana dia
Apa mungkin dia anak Rajo Langit?
Kay, tolong selamatkan Sakti, Kay.
Kita harus bebaskan Sakti.
Sebentar lagi tengah malam.

Sinar bulan purnama cukup terang malam ini.
Tapi kenapa gerbang itu belum terlihat juga?
Ya.
Iya, Dato.
Tak bisa kita sia-siakan malam ini, Artaya.
Kau harus masuk ke Kumayan.
Cari dan temukan Rajo Langit.
Pastikan ada atau tidaknya dia.

Apa tidak sebaiknya kita tunggu saja kedatangan Datu Tunggal?

Ada lagi kesabaranku, Artaya.
Kalau kau tahu, sudah memuncak kegelisahan.

Sabarlah, Dato, sabar.
Jangan sampai nafsu merusak semua yang sudah kita susun.